Ini semua kenyataan yang harus kita hadapi, harus kita sadari, kita terima.
Dan yang paling penting kemudian kita antisipasi apa yang harus kita kerjakan.
Nah, ini tugasnya IPB, Pak Rektor.
Urusan pangan ini sudah serahkan ke IPB.
Insya Allah rampung. Saya tunggu apa antisipasi kita.
Rencana dan pelaksanaan.
Pelaksanaannya harus seperti apa.
Oleh sebab itu, dengan tantangan-tantangan yang ada tadi, kita perlu inovasi besar-besaran.
Yang bisa menjadi terobosan, yang bisa menjadi langkah besar kita ke depan itu seperti apa.
Untuk menjadikan permasalahan pangan dunia sebagai peluang Indonesia.
Untuk menjadi lumbung pangan.